Pesawat Lion Air PK-LQP dengan nomor penerbangan JT610 jatuh di perairan Tanjung Karawang pada 29 Oktober 2000.
Pesawat tersebut mengangkut 189 penumpang dan juga kru.
Dan berikut adalah kronologi jatuhnya pesawat JT610.
Pesawat yang terbang dari Bandara Soekarno-Hatta di Cengkareng menuju Bandara Depati Amir.
Pangkal Pinang lepas landas pada pukul 6 lebih 20 menit waktu Indonesia Barat.
Pesawat dinyatakan hilang kontak 13 menit setelah lepas landas atau pukul 6 lebih 33 menit.
Basarnas kemudian memastikan posisi pesawat JT610 di perairan Tanjung Karawang, Jawa Barat.
Yang memiliki kedalaman sekitar 30 hingga 35 meter.
JT610 membawa total 189 orang dengan rincian 178 penumpang dewasa,
Serta kru pesawat yang terdiri dari 2 pilot, 1 orang teknisi, dan 5 pramugari.
Tipe pesawat ini adalah Boeing 737 MAX 8 dengan kode registrasi PKLQP.
Yang mulai dioperasikan pada 15 Agustus 2018 dan baru memiliki sekitar
pesawat lion air jt enam ratus sepuluh yang terbang dari bandara soekarno hatta di cengkareng menuju bandara depati amir
Mengangkut 189 penumpang dan kru yang jatuh menggunakan pesawat Boeing 737 MAX 8.
Berdasarkan situs Boeing, spesifikasi 737 MAX 8 ini memiliki kapasitas tempat duduk 162 hingga 178 kursi.
Dengan maksimum kursi mencapai 200.
Panjang pesawat mencapai 39,52 meter.
Sementara untuk lebar sayap mencapai 35,9 meter.
Berdasarkan situs resmi Lion Air, Boeing 737 MAX 8 bisa terbang lebih lama tanpa mengisi bahan bakar mencapai 7 jam 30 menit.
Jenis 737 MAX 8 ini merupakan pesawat Boeing pertama yang memiliki fitur double winglet.
Untuk membawa bagasi lebih banyak.
Lion Air merupakan maskapai pertama di Indonesia yang mengoperasikan Boeing 737 MAX 8.